Itu mas, mobil yang tadi mas suruh saya ikutin masuk ke dalam situ mas.
Thank you, Mas, informasinya.
Mas, itu mobilnya, Mas.
Sama satpam aku.
Ya udah kalau gitu aku segera ke sana ya.
semoga ngera baik baik aja ya
Naura tahu-tahu muncul di rumah.
Kayaknya nggak mungkin.
Kinta, ini pasti akal-akalan kamu dan Mama.
Aku gak akan masuk perangkap kalian.
Saya lagi butuh bantuan nih. Kira-kira Mas bisa bantu nggak?
Bantuan apa, Mas?
Mas tolong perhatiin dan ikutin mobil yang keluar dari rumah kosong itu.
Mas ikutin dan selalu kabarin ke saya.
Bayarannya berapa, Mas?
Ini uang mukanya.
Oke mas, saya setuju.
Oh ya, sebelumnya catat dulu nomor telepon saya.
oke makasih mas ya
Terima kasih, Mas ya.
Aku harus ngambil motor dan ngikutin mama sebagai tukang ojek.
Tadi Naura sempat ke sini nggak?
Nggak ada yang datang, Mas.
saya kan gak ada yang dateng
Terus yang lagi ada di rumah siapa nih?
Cuma ada Mbak Kinta.
Yang lain pada nggak ada.
Aku mimpi apa sih semalam?
Tiba-tiba bisa dengar kamu teriak-teriak panggil-panggil nama aku.
Jadi kamu ke sini cuma buat bohongin aku?
Enggak kok, aku gak bohong.
Sebenarnya seberapa besar sih cinta kamu ke Naura?
Dan sekarang aku tahu.
Ternyata cinta kamu ke Naura itu sangat besar.
Dan itu bikin aku berharap supaya Naura gak bisa diketemuin lagi.
Supaya kita suatu hari bisa bersatu.
Gak lucu, Kinta.
Semua bercandaan kamu ini gak lucu.
Udah keterlaluan tau gak?
Baru kelihatan ke mana aja.
Iya nih, lagi sibuk akhirnya.
Kenceng juga nih bisnisnya.
gue langsung cabut dulu
Naura, saya minta sekali lagi.
Cepat tulis surat pernyataan ini.
Ini tawaran terakhir saya, Naura.
Saya mau nulis tapi dengan satu syarat.
Ibu juga harus nulis perjanjian.
Bahwa ibu akan melepaskan saya dan gak akan nyakitin saya.
Surat macam apa itu?
Itu tandanya kamu takut sama saya.
Ini bukan karena saya nggak percaya sama ibu.
Tapi ini demi keselamatan saya.
Ternyata kamu masih punya rasa takut sama saya ya?
Terserah kamu aja, Naura.
Yang penting saya bisa mendapatkan surat pernyataan itu.
Sekarang kamu cepat tulis.
Aku yakin pengirim surat itu pasti Bu Aruni.

Mobil yang tadi Mas suruh saya ikutin masuk ke dalam situ, Mas.
Thank you, Mas, informasinya.
Itu kan mobil mama.
Dan mama cuma sendirian.
Nora pasti disekap di sana.
Rey, berita buruk, men.
Ternyata Kinta tuh bohongin gue.
Naura ternyata gak datang ke sini.
Lo tau dari mana?
Dari satpam lo, men.
Ternyata Naura tuh gak pernah ke sini.
Dan kita juga akhirnya ngaku.
Kalau ternyata dia tuh bohongin gue.
Dia tuh ternyata cuma ngetes gue, men.
Gue curiga mereka sengaja bersekongkol buat ngalihin perhatian lo.
Jujur gue curiganya juga gitu.
Biar Tante Auroni bisa kasih tahu di mana keberadaan Naura.
Saran dari gue, mendingan lo awasin Kinta.
Terus lo pantau dia ke mana pun dia pergi.
Kalau memang mereka berdua menculiknya,
Cepat atau lambat.
Kinta pasti akan datang ke tempat penyekapannya.
Iya men, lo bener.
Kok Kak Naura belum juga ada kabar?
Aku juga gak ngerti, Bu.
Kenapa Kak Nora bisa pergi kayak gini?
Kenapa Kak Nora bisa ninggalin aku seperti ini, Ibu?
Kak Naura pergi pasti ada alasan.
Bukan mau ninggalin kamu.
Dari dulu aku sama Kak Naura itu selalu bersama.
Aku gak bisa hidup tanpa Kak Nora, Bu.
Ibu juga sedih mikirin Kak Naura.
Tapi Oki jangan khawatir.
Masih ada ibu.
Oki jangan berpikir kalau Kak Naura itu pergi ninggalin Oki.
Pasti ada sesuatu, Ibu yakin.
Dan insya Allah Kak Naura segera ditemukan.
Sebaiknya sekarang kita berdoa untuk keselamatan Kak Naura ya.
Dan sementara itu, ibu akan selalu ada buat Oki.
Kok nggak ada orang, Ki?
Siapa yang ketok-ketok?
Ya udah yuk kita masuk aja yuk, Ki.
Ki, ada surat.
Surat apa itu, Bu?
Maaf Naura pergi tiba-tiba.
Tapi tolong jangan khawatir.
Dan jangan cari Naura.
Karena Naura pergi mencari ibu Naura.
Naura akan begitu ibu ketemu.
Tolong sampaikan juga ke Arka.
Supaya Arka nggak mencari aku.
Ya Allah, Naura.
Ini surat dari Kak Naura, Bu.
Kak Naura bener-bener ninggalin kita, Bu.

nunggu ku ya
ah susah sekali kamu lihat doang
bukkake yang bae
lu menebak di sana
Aku
Aku.
Sekarang cepat, kalian katakan.
Papa apa sih?
Lihat dia aja mama males.
Tangannya pak mertua.
Kalau mau nanya ke Lea, tanyain tuh Arka, bukan Naura.
Saya tidak bercanda ya.
Dan dia tidak ada di mana-mana.
Kenapa malah kamu senang seperti itu?
Jelas, Pak Mertua.
Itu pembantu udah coba nyuri calon suami gue.
Ngapain juga dia hilang sedih.
Gak gitu-gitu amat kali.
Apalagi sampai nyariin.
Pak Tua tanya dong sama orang terakhir yang bermasalah sama Naura.
Pak Samsul tuh.
Pak Samsul kan marah banget laporin polisi sama Naura.
Alia, kamu jangan nuduh sembarangan ya.
Ngapain juga Pak Samsul ngurusin pembantu?
Pak Samsul tuh punya kelas.

Ma.
Sebenarnya apa yang dikatakan Alia itu ada benarnya.
Mama tahu sendiri kan bagaimana marahnya Samsul terhadap Naura.
Iya, Mama tahu Pak Samsul marah.
Tapi marahnya karena terhina.
Tapi bukan berarti Pak Samsul kurang kerjaan ngurusin pembantu gak penting itu kan?
Mama juga kan yang suka repot ngurusin Naura.
Lagian, orang yang suka mengancam akan merusak laundry itu bisa saja membuat Naura menghilang.
Lagi-lagi keluarga Hutoma dan Samso jadi berantem.
Gue bakal bisa ngerebut Arka dan setelah itu.
Gue bakal hancurin kedua keluarga sok jago ini.
Sebentar lagi aku akan tiba di hutan.
Dan aku akan menjalankan rencana pahitku.
Hamba tidak mau tahu.
Hamba akan dibawa ke mana oleh Ibu Aruni?
Tapi hamba hanya meminta perlindunganmu.
Untuk membuka pintu hati Ibu Aruni.
Kalau memang dia benar-benar adalah ibu hamba.